Dalam pembacaan dakwaan oleh jaksa pada pertengahan Agustus lalu, Andi Narogong juga didakwa memperkaya 20 pihak lain.
Mulai dari pejabat Kemendagri, pengusaha, hingga anggota DPR.
Dalam dakwaan jaksa, Andi Narogong selaku pelaksana proyek membagikan uang ke sejumlah orang dan korporasi.
Uang itu ia berikan ke sejumlah pihak untuk pemulusan pelaksanaan proyek KTP elektronik.
Menurut jaksa, dari jumlah total nilai proyek 5,9 triliun rupiah itu, hampir setengahnya dikorupsi dan dibagi-bagi ke sejumlah pihak.
Perbuatan Andi Narogong bersama-sama 5 orang lainnya.
Disebut jaksa telah merugikan keuangan negara hingga 2,3 triliun rupiah.